Upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Republik Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta.
Dipadati oleh warga dari berbagai wilayah.
Sebelum upacara pengibaran bendera dimulai,
Warga berdesakan hendak bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Presiden Jokowi menyapa warga yang hendak menyaksikan upacara pengibaran bendera pusaka.
Di Istana Merdeka Jakarta pada Kamis 17 Agustus.
Jokowi kemudian menyalami sejumlah warga yang mendekat.
Dan beberapa kali pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Menahan kerumunan warga yang terus mendesak untuk bersalaman dengan presiden.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ini juga sempat melayani permintaan swafoto.
Dengan mengambil ponsel yang disodorkan oleh warga.